Dalam rangka ulang tahun Persib ke-84 serta peluncuran seragam tim juga tim Persib tahun 2017.
Para penggemar atau bobotoh Persib mendatangi Stadion Siliwangi.
Ribuan bobotoh Persib terus berdatangan sejak siang hari ke Stadion Siliwangi.
Mereka ingin melihat acara launching jersey juga tim Persib terbaru yang akan diselenggarakan malam ini.
Berbagai pertunjukan juga stand disiapkan di luar stadion.
Juga ada acara jalan santai sejauh 2 km yang diikuti oleh ratusan peserta.
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Wilam Nasution di Bandung, Jawa Barat.
Selamat sore, Wilam.
Bagaimana kemeriahan dan antusiasme warga Bandung, khususnya pendukung loyal Persib pada pawai pemain bintang dan Bobotoh?
Ya, selamat sore Ratu.
Tidak henti-hentinya Bobotoh berdatangan ke Stadion Siliwangi sejak siang tadi.
Meskipun sempat diguyur hujan, tapi itu tidak mengurung.
Niat mereka untuk menyambut tim Persib yang baru, tim Persib tahun 2017 dalam menghadapi Liga 1 yang akan dimulai pada 15 April nanti.
Dan sejak siang tadi sudah berbagai acara dilakukan dan saya sungguh antusiasme saya juga sungguh sangat terbawa karena di sini banyak sekali orang berdatangan dan tidak henti-hentinya mereka mengeluhkan.

Saat ini juga saya sudah bersama dengan salah satu bobotoh Persib yang ada di sini.
Selamat sore, Pak Om.
Selamat sore, Assalamualaikum pemirsa CNN.
Kami sebagai Bobotoh tadi datang ke sini kurang lebih jam 12.
Tadi sempat terguyur hujan dan alhamdulillah pada sore ini kita acara bisa berjalan.
Agenda tadi telah dijalankan, yaitu jalan santai, terus pembagian door prize, dan mungkin nanti di antaranya launching malam.
Gitu. Oke, Bang. Yang paling ditunggu acara malam ini apa? Yang paling ditunggu.
Yang paling ditunggu sama Bobotoh semua, mungkin ya khususnya bagi kami dan umumnya bagi semua Bobotoh yang ada di Jawa Barat ya.
Ini di antaranya tim kesayangan warga Jawa Barat semua, yaitu launching.
Untuk memperkenalkan semua para pemain, di antaranya ada yang baru, ada yang muka-muka lama gitu di antaranya.
Ini kan banyak pemain baru ya, salah satunya Michelle Essien dan Carlton Cole ini.
Peluangnya menurut para bobotoh?
Menurut kami dan semua para bobotoh ini optimis ya sekali dengan mendatangkan pemain-pemain go internasional gitu ya.
Mudah-mudahan kami optimis dan mudah-mudahan pada tahun 2017 ini Persib mendapatkan juara gitu ya.
Mudah-mudahan niat, cita-cita semua pemain, official, Bobotoh tahun ini target kita adalah juara.
Terima kasih, Pak Om.
Seperti itulah kira-kira Ratu antusiasme para bobotoh yang sejak siang tadi datang di sini dan mereka akan terus setia menanti hingga tim Persib nanti di launching.
Juga tim jersey dan akan ada launching aplikasi juga. Dan acara ini akan berlangsung hingga nanti jam 9 malam.
Seperti itu, Ratu.
Baik, Wilam, semoga nanti cuaca tetap bersahabat ya sampai berakhirnya acara ini.
Terima kasih Wilam Nasution.